Aksi seorang diri ini mengundang perhatian para pengguna jalan di depan Balai Kota Solo.
Dengan menenteng sebuah spanduk bertuliskan Jawa Tengah tutup 6-7 Februari 2019.
Yeyen Wahyono mengajak masyarakat agar berempati melaksanakan program ini.
Sebagai bentuk kepedulian terhadap penularan virus COVID-19 yang sudah sangat meresahkan dan tinggi di Kota Solo.
Aksi ini semakin menarik karena menggunakan topeng wajah Gubernur Ganjar, seolah-olah.
Ganjar sendiri yang mengajak partisipasi segenap masyarakat.
Ya, intinya warga Soro merespon surat edaran Bapak Gubernur Jateng.
Untuk tinggal di rumah selama 2 hari, tanggal 6 dan 7 Februari.
Ya kita kalau di rumah ya kita cuma sekedar intinya untuk mengurangi pandemi.
Mengurangi kegiatan-kegiatan yang di luar, intinya bekerja di rumah saja bisa COVID terkendalikan.
Di Solo sendiri, Wali Kota Solo FX Hadi Rudyatmo menyebutkan bahwa penerapan program Jateng 2 hari di rumah saja.
Tidak jauh berbeda dengan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat.
Sebelumnya, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo mencoba menerapkan gerakan Jateng di rumah saja.
Di setiap akhir pekan yang akan dimulai pada 6 dan 7 Februari.
Hal tersebut dilakukan guna menekan tingginya aktivitas masyarakat disusul dengan ketidakdisiplinan dalam protokol kesehatan.
Kebijakan tersebut ditanggapi miring oleh warga.
Ya menurut pribadi saya sih nggak setuju ya, karena saya kan pedagang kecil-kecilan.
Jadi kalau di rumah sampai 2 hari mau makan apa anak istriku?
Kalau satu minggu ditutup, terus kita benar-benar omsetnya tuh ya udah hari biasa aja udah sedikit kan orang yang olahraga.
Karena jamnya juga dibatasi, apalagi kalau weekend tutup gitu.
Kita terus mau ngapain?
Mau ngapainnya dalam arti cari duitnya tuh pas weekend gitu.
Selama hampir sepekan, Provinsi Jawa Tengah disebut memiliki angka kematian tertinggi secara nasional.
Dalam perkembangan kasus COVID-19.
Kebijakan PPKM selama hampir 2 pekan tetap tak
Membendung laju penambahan kasus COVID-19 di Jawa Tengah.
Tim Liputan, CNN Indonesia.